Ya, terkait hal ini Kementerian Agama mengeluarkan aturan baru terkait penyelenggaraan perjalanan ibadah umroh atau PPIU.
Peraturan Menteri Agama atau PMA nomor 8 tahun 2018 ini dikeluarkan untuk mencegah travel bermasalah yang tidak memberangkatkan para jemaahnya.
Dalam PMA nomor 8 tahun 2018, PPIU wajib mengelola umroh dengan cara yang halal atau berbasis syariah.
Maka pengelolaan bisnis berbasis MLM atau Ponzi akan mendapatkan sanksi terberat seperti pembekuan usaha.
Regulasi ini juga mengatur biaya dan standar pelayanan minimal penyelenggaraan umroh dengan biaya yang ditetapkan sebesar 20 juta rupiah.
Angka ini keluar berdasarkan hasil kajian Kementerian Agama bersama dengan berbagai pihak terkait penyelenggaraan umroh termasuk Asosiasi PPIU.
Biaya sebesar 20 juta ini dianggap masuk
Akal untuk memenuhi standar pelayanan penyelenggaraan umroh.
Kementerian Agama juga mengimbau masyarakat untuk lebih jeli dan selektif dalam memilih agen travel umroh.
Jangan mudah tergiur dengan promo yang berlebihan.
Tingkat rasionalitasnya kalau namanya haji ya sudah pasti nggak mungkin di bawah 18. Tentu kita di ambang normal tentunya menurut kami ya sekitar.
Kisarannya 20. Tentunya itu kami melihatnya mengacunya lebih pada SPM, standar pelayanan minimal tadi yang sudah kami sampaikan.